Sementara itu, Majelis Hakim resmi menjatuhkan vonis 15 tahun penjara bagi Kuat Maruf.
Salah satu terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat.
Menanggapi hal ini, kuasa hukum Brigadir Yosua sangat mengapresiasi putusan tersebut.
Sekaligus meminta agar majelis hakim juga mampu menjatuhkan vonis.
Bagi Ricky Rizal lebih berat dari tuntutan jaksa penuntut umum.
Mengenai putusan, tentu kami bersyukur karena kami meminta lebih berat daripada tuntutan.
Tuntutannya kan 8 tahun oleh jaksa dan kami minta harus lebih berat daripada tuntutan.
Dan itu telah dipenuhi oleh majelis hakim.
Oleh karena itu, sekali lagi kami menyampaikan terima kasih kepada majelis hakim.
Yang telah menerima permohonan kami dan mengapresiasi dalam bentuk putusan.
Harus jauh lebih berat.
Minimal 15 tahun.
Kenapa dia anggota Polri?
Tetapi dia tidak berterus terang.
Artinya sudah tidak ada jalan bagi mereka untuk berdusta sebetulnya.
Tetapi dia mempersulit penyidikan, mempersulit penuntutan.
Dan mempersulit persidangan untuk mengungkap perkara ini.
Mereka terus komitmen berdusta hanya karena bonus 500 juta.